Cilacap kini memiliki fasilitas lapangan sepak bola yang baru.
Mulai dibangun pada akhir tahun 2021, lapangan sepak bola Jenderal Sudirman ini memiliki fasilitas lengkap.
Mulai dari ruang penyimpanan atau locker room, ruang kesehatan, hingga tribun yang bisa menampung hingga 500 orang penonton.
Kondisi lapangan pun sudah memenuhi standar FIFA.
Yang ini jauh lebih baik sih karena sudah menggunakan rumput sintetis.
Kalau yang dulu kan saya berlatih di rumput biasa.
Dari kualitas jauh sih, enakan lapangan yang rumput sintetis.
Kondisi lapangan memang menjadi salah satu faktor penting, khususnya bagi pengembangan skill dan teknik pemain muda.
Apalagi lapangan Jenderal Sudirman Cilacap ini nantinya juga akan digunakan untuk berlatih.
Bagi akademi sepak bola yang ada di Cilacap dan klub PSCS Cilacap.
Ya, menurut saya untuk grassroots level ini kan butuh lapangan yang sempurna.
Karena banyak sekali yang kita dengar lah, hampir semua pelatih yang dari luar negeri mengatakan teknik dasar, passing, kontrol.
Ini kan kaitannya banyak sekali, termasuk karena faktor lapangan yang tidak memenuhi syarat.
Diresmikan oleh Kasat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Pembangunan lapangan ini adalah hasil kerjasama antara Pancoran Soccer Field dengan Kodam Diponegoro dan pemerintah Kabupaten Cilacap.
Lahan yang digunakan untuk pembangunan fasilitas lapangan sepak bola ini sebelumnya adalah lahan tidur yang selama ini terbengkalai.
Nantinya, lapangan ini juga dapat digunakan oleh masyarakat dengan harga sewa yang terjangkau.
Penggunaan rumput sintetis pada lapangan ini pun bukan tanpa tujuan.
Kalau ini saya bangun pakai natural grass, berarti kalau hujan dipakai sekali udah hancur, libur berbulan-bulan.
Indonesia ini musim hujan 6 bulan, berarti 6 bulan nggak bisa dipakai.
Pakai sekali libur, pakai sekali libur.
Kalau artificial memang investasi awal mahal, maintenance-nya juga cukup mahal, tapi bisa dipergunakan 24 jam.
Apalagi lapangan ini mempergunakan penerangan di malam hari.
Jadi diharapkan Cilacap dengan adanya lapangan ini, infrastruktur ini,
Yang seharusnya cuma bisa berlatih sampai jam 5 sore, sekarang mereka bisa berlatih sampai jam 12 malam.
Subuh pun bisa gitu.
Rencananya, selain lapangan sepak bola, kawasan ini juga akan dilengkapi dengan sejumlah fasilitas umum.
Dan sarana olahraga lainnya yang saat ini masih dalam proses pembangunan.
Targetnya, semua akan rampung pada tahun 2025.
Selain untuk dapat mencetak bibit-bibit.
Bibit pesepak bola andal, tempat ini diharapkan juga bisa menjadi ikon baru dari Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Cilacap, Jawa Tengah.